Sementara itu, Sabtu lalu beredar video yang memperlihatkan sejumlah ambulans yang berjejer.
Di halaman parkir ruang IGD RSUD Al Ihsan, Kecamatan Baleendah, Kabupaten Bandung. Beredar
Kabar jika ambulans ini membawa pasien rujukan COVID-19 dari berbagai wilayah di Kabupaten.
Bandung. Namun kabar ini dibantah oleh Wakil Direktur Medik Penunjang dan Keperawatan RSUD.
Al Ihsan Ferry Ahmad Firdaus. Ferry menyebut ambulans-ambulans ini tidak seluruhnya membawa
Pasien COVID-19. Saya sudah evaluasi, ternyata ada pasien demam berdarah, ada pasien tifus, ya.
Ada pasien kecelakaan lalu lintas, ya. Jadi ada juga pasien COVID. Jadi tidak benar bahwa apa yang
Malam ambulans yang antri tadi malam kemari itu adalah pasien-pasien COVID semua. Ya. Yang kasus
COVID-nya itu 2 atau 3 ambulans saja sebetulnya. RSUD Al-Ihsan sendiri setiap hari menerima sekitar
6 hingga 8 pasien rujukan COVID-19 dari sejumlah kecamatan, terutama dari kawasan
Terdekat rumah sakit ini. Tim Liputan CNN Indonesia.